Tolong, tolong percaya sama aku, Mil. Udah jelas-jelas bukti.
Dia masih mau ngeles? Hah? Sekarang keluar! Keluar kamu! Keluar! Mama. Keluar! Selama ini saya itu
Udah berusaha baik sama kamu. Tapi apa balasan dari kamu, hah? Kamu tuh benar-benar keterlaluan.
Emang selalu aja bikin keributan di rumah ini.
Kenapa sih keluarga kamu nggak ngusir dia aja dari sini?
Mil, kamu tuh mikirin apa sih?
Aku lagi mikirin masalah Dika.
Ya kalau emang benar Dika itu adalah temannya Mita.
Kok bisa-bisanya Mita kenal sama orang seperti itu?
Mil, aku kupasin buahnya ya buat kamu.
Mudah-mudahan gue gak kepancing kalau obrolan soal Dika.
Eh, ada Alia.
Tante, maaf ya tadi Alia lihat di depan sepi nggak ada orang.
Makanya Alia datang ke sini aja.
Mir, obatnya udah datang.
Itu ada di belakang meja.
Tadi dikasih sama Mita.
Sekarang udah ada kemajuan, sayang.
Iya, oma kamu udah bisa ngasih kepercayaan ke mama.
Mama emang harus bersyukur untuk kemajuan sekecil apa pun.
Iya, Mam yuk sekarang.
Ah, ah, ah, ah. Aduh, aduh.
Ini yang terakhir.
Ya nggak tahu.
Semua obat itu kan ada di dalam kantong ini.
Ada dua obat yang harus ditebus.
Untuk mengeringkan luka.
Dan yang satunya lagi.
Untuk menghilangkan rasa sakit.
Kan perasaan dokter bilang obatnya cuma dua ya.
Satu buat ngeringin luka.
Terus yang ini untuk apa?
Kok obatnya bisa ada satu lagi? Coba.
Cek resepnya deh. Tadi.
Nebus tuh Mita loh. Mama panggil.

coba cek resepnya deh

Bentar ya.
Mama tinggal sebentar ya.

Mak.
Iya, ada apa, Mah?
Mama mau telepon dokter dulu.
Iya, pasien yang kemarin, dokter.
Saya mau tanya, kemarin kan dokter kasih resep itu dua.
Kenapa waktu ditebus
Ada tiga ya, Dok, ya?
Namanya yang satunya.
Dok, namanya susah sekali.
Saya SMS aja bagaimana, dok?
Iya, nanti dokter kasih kabar ke saya ya.
Terima kasih, dokter.
Kopi resep dari dokter kamu ada kan?
Oh iya, ada dalam sini kok, Mil.
Kok bisa nggak ada ya?
Tadi tuh aku inget banget aku udah minta kopi resepnya, Mil.
Aduh, jatuh di mana ya?
Enggak, Mit, bukannya begitu.
Kamu tahu kan, kamu dengar sendiri deh dokter bilang kalau obat aku tuh cuma ada dua.
Satu buat ngilangin pusing, sama satu buat ngeringin luka.
Nah, obat yang ketiga itu untuk apa?
Tadi tuh aku udah ngecek, Mil.
Di dalam ini tuh cuma ada dua jenis obat dan.
Itu tuh tadi nggak ada.
Kan kamu yang ke apotek.
Masa kamu nggak tahu obat itu dari mana?
Ya dok, bagaimana?
Obat yang sangat keras dan sangat berbahaya tidak bisa diberikan kepada sembarang pasien karena apa, Dok?
Aduh, terima kasih ya, Dok.
Untung Milo belum minum obatnya, Dok.
Ya, terima kasih.
Apa sih rencana kamu?
Kamu sengaja ingin memberikan obat yang sangat berbahaya ini untuk Milo, iya?
Sama sekali enggak, Ma.
Tadi tuh aku ngecek cuma ada dua obat di sini.
Saya sama sekali nggak tahu tentang obat satu lagi.
Ini semua pasti ulah kamu.
Kamu sengaja kan hilangkan resepnya?
Kemudian kamu masukin obat yang efeknya berbahaya buat merusak tubuhnya Milo.
Buat apa aku ngelakuin itu?
Ya kalau emang kamu nggak tahu dan bukan kamu yang masukin.
Terus kenapa obat ini bisa ada bareng sama obat yang lainnya?
Siapa yang masukin?
Tapi aku nggak tahu apa-apa, Mil.
Itu tuh bener-bener bukan aku yang beli.
Untung aja keburu ketahuan.
Coba kalau sampai Milo minum obat itu.
Lu bisa gue bikinin berita.
Tersangka percobaan pembunuhan.
Aku benar-benar cuma nebus resep yang dikasih Bu Diana.
Apalagi? Pertama Arvino.
Kedua, Diandra kamu dorong.
Dan sekarang apa?
Udah jelas-jelas bukti ada masih mau ngeles.
Selama ini saya itu udah berusaha baik sama kamu.
Tapi apa balasan dari kamu, hah?
Kamu tuh bener-bener keterlaluan, tahu?
Apa sih yang ada di otak kamu ini? Hah? Ada.
Apa sih, Ma?
Pak, aku rasa.
Cukup deh Papa kasih kesempatan.
Vino, kemudian aku masuk rumah.
Mencelakakan Milo, Pa. Papa tahu. Dia
Berusaha memberikan.
Obat yang sangat berbahaya.
Kita. Untungnya, Pak.
Mita nggak mungkin melakukan itu, Pak.
Apa untungnya buat Mita mencelakakan Milo?
Kamu ambil obatnya di apotek.
Apotek Dharma Kasih, Pa.
Terima kasih ya. Oke, Bapak akan cek sana.
Iya, Pak. Mendingan Papa cek aja deh.
Pak, tunggu dulu.
Bukan nggak mungkin dia ini kong kali kong sama petugas apotek kan, Pak?
Mita ini siapa sih?
Masa dia bisa kongkalikong dengan petugas apotek?
Petugas apotek tidak akan memberikan obat sembarangan tanpa resep dokter, Ma.
mereka ongkir monyet